udah neken ibu
Pak Raymond, Pak.
Ibu kenapa diem aja, Bu?
Kamu tuh lebih baik cari perempuan.
yang sederajat sama kamu
Derajat sama kamu.
Kalau Putri.
Putri kan.
Putri tuh gak punya apa-apa.
dia gak sederajat sama kamu

Tapi.
Aku gak butuh itu semua, Bu.
Aku gak butuh perempuan yang sederajat sama keluarga.
Aku. Yang aku butuhin.
Mungkin.
Itu cuma perempuan yang aku sayang.

Yang aku butuhin itu cuma Putri.
kalo kamu memang cinta sama putri

Kamu memang cinta.
apa kamu tega liat putri menderita
apakah b glaub datangin kamu
Apa kamu tega lihat Putri menderita?
Karena ditekan sama orang-orang di sekeliling kamu.
Kenapa ibu gak mau kamu deket sama Putri.
Ya, aku paham, Bu.
Boleh aku nanya satu lagi ke ibu?
Apa bener papa udah neken ibu?
Selama Bapak tugaskan saya untuk mengontrol media sosial Mbak Mel, baru kali ini saya merasa ada yang aneh, Pak.
Aneh kenapa maksud kamu?
Selama ini Mbak Mel jarang kasih giveaway ke followersnya. Tapi kali ini dia kasih hadiah handphone hanya untuk mencari keberadaan pangeran.
Jadi Mel kasih giveaway ke followersnya handphone.
Iya Pak, saya khawatir ada yang menghack media sosialnya dia.
Kenapa Mel jadi
Makin nekat sih. Apa dia nggak sadar kalau sikapnya malah bisa buat orang curiga sama kebutaannya?
Oke. Tolong kamu banned dulu untuk sementara, sampai ada instruksi dari saya, baru kamu bisa buka lagi.
Medical report Putri sudah menunjukkan hasil yang signifikan. Semuanya sudah berangsur membaik.
Jadi Putri sudah bisa pulang besok?
Untuk menjalani proses masa pemulihan di rumah.
Makasih ya dok ya. Ini berita bahagia buat kami dok. Kamu pasti gak sabar untuk pulang kan Put?
Aku gak sabar pulang, Bu.
Baiklah kalau begitu, saya permisi dulu, Bu.
Terima kasih ya, Dok.
Ibu seneng banget, Put.
Ibu tahu kamu pasti penasaran kan ibu ngomong apa ke pangeran.
Put, ibu tuh ngomong apa ke pangeran?
Ibu minta dia mikirin ulang tentang hubungan kalian.
Karena hubungan kalian itu gak bakalan mudah dijalanin, Put.
Tantangannya terlalu berat.
Dan masalahnya, kamu yang bakalan nerima itu paling parah, Put.
Ibu gak tega kalau ngelihat kamu tuh harus terus-terusan menderita.
Semua ini ibu lakuin karena ibu dengar cerita Putri.
Nolak perempuan yang udah dia pilih untuk kamu.
Kalau kamu deket sama Putri.
Dan ternyata Putri bukan perempuan yang papa kamu pilih.
Ibu gak mau Putri dianggap sebelah mata.
Bahkan gak dianggap sama keluarga kamu.
Bu, tapi kan.
Kamu pikirin lagi baik-baik.
Sebelum semuanya terlambat.
Ibu gak sanggup lihat Putri ditekan dan menderita.
ibu mau pilih
ibu mau pilih
ibu mau pilih
ibu mau pilih
ibu mau pilih
Maaf ibu gak jujur kalau sebenarnya papa kamu memang datengin ibu.
Dan neken ibu dengan kata-kata yang udah sangat keterlaluan.
Ibu gak pengen masalah ini jadi panjang.
Jadi ibu harap kamu bisa berpikir sendiri supaya kamu gak nyakitin perasaan Putri.
Sebenarnya aku sedih banget.
Tapi aku tahu ibu ngelakuin semua ini karena ibu sayang sama aku.
Dan gak mau aku kecewa.
Udah nyeritain semuanya ke aku.
Kamu gak perlu makasih, sayang.
Karena memang ibu tuh sayang banget sama kamu.
Pangeran sebenarnya ada di mana sih?
Kenapa HP-nya susah banget buat dihubungin?
Percuma aku nyuruh banyak orang untuk cari pangeran.
Kalau nggak ada satupun yang bisa menemukan.
Linda, kamu ke ruangan saya sekarang.
Sampai saat ini belum bisa menemukan di mana pangeran berada.
Kasih kerjaan gampang gitu aja kok nggak bisa pada ngerjain.
Apa harus saya yang turun tangan sendiri?
Kamu juga harus tegas ke mereka.
Jangan cuma kalau minta bayaran aja yang cepet.
Kerjaan juga harus beres.
Pokoknya kamu jangan ngecewain saya, Linda.
Gak biasanya papa semarah itu ke Mbak Linda.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Kalian harus bisa cari pangeran gimana caranya.
Terus kamu urus tiketnya kembali ke New York.
Tiket hanya berangkat aja.
Pokoknya saya mau Pangeran tinggal di sana sama Mel.
Jadi selama ini papa bohongin aku.
aku gak bisa biarin ini terjadi
Aku ke Amerika bukan untuk ngurusin bisnis papa.
Tapi supaya aku bisa lebih dekat sama Mel.
Kamu dengerin dulu penjelasan dari Papa.
Jangan marah-marah kayak gitu dong sama papa.
Papa kenapa maksa aku buat deket sama Mel terus sih?
Ini demi kebaikan kamu sendiri, Pangeran.
Kebaikan dari mananya, Pak?
Papa sadar nggak?
Sama sekali gak ada baik-baiknya buat aku.
Aku udah jatuh cinta sama perempuan lain, Pa.
Dan perempuan itu bukan Mel.
Perempuan yang kamu cintain itu gak pantas buat kamu.
Karena dia bisa mengambil semua harta yang udah kita milikin sekarang.